Kembali terumbarnya praktik pengaturan skor menyiratkan bau busuk itu masih belum hilang dari sepak bola Indonesia.
Meski sejumlah pemain Liga 2 telah dijatuhi sanksi, namun hal itu dinilai belum mengungkap siapa dalang mafia pengaturan skor.
Praktik pengaturan skor bahkan diduga terjadi pada Liga.
1. Sejumlah pihak mendesak PSSI sebagai otoritas tertinggi untuk aktif dan mengetahui problem di internalnya.
Mampukah PSSI membersihkan mafia pengaturan skor di sepak bola Indonesia?
Mengapa tampaknya begitu sulit menumpas praktik ini?
Saya akan tanyakan langsung ke Pak Muhammad Iriawan, Ketua Umum PSSI, dan juga bergabung bersama kami Mas Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer.
Pak Iwan, Mas Akmal, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Mas Renhat. Salam sepak bola.
Salam sepak bola.
Saya langsung ke Pak Iwan. Pak Iwan, ini bukan praktik yang baru sebetulnya adanya mafia skor, mafia pengaturan skor di sepak bola nasional.
Lalu terungkap lagi, apakah selama ini PSSI benar-benar tidak mengetahui?
Pak Iwan, ada praktek mafia pengaturan skor yang sebetulnya mungkin dicium sudah lama oleh banyak pihak?
Terima kasih banyak.
Kita di federasi sudah mengkampanyekan fair play bagi anggota pada setiap kesempatan.
Baik itu di manajer meeting maupun sesi pertemuan owner club.
Dan saat kita berterbuka juga demikian kami pada seluruh klub. Juga termasuk dengan timnas yang membela sepak bola.
Kita. Juga PSSI juga menandatangani perjanjian kerjasama dengan Polri.
Salah satunya item perjanjian adalah pemberantasan mafia bola.
Dalam ini termasuk mafia skor.
Kejadian kemarin itu ditenggarai bahwa manajer PS Serang mendapatkan adanya para pemain yang dihubungi oleh seseorang oleh teleponnya.
Dilakukan pemeriksaan lah oleh Komisi Disiplin.
Akhirnya di dalam itu diakui bahwa memang ada menghubungi dengan meminta skor tertentu bagi PSS Serang melawan klub tertentu.
Tapi tidak terlaksana.
Bagi kami bukan pelaksanaannya, tapi niatnya saja sudah masuk dalam kategori disiplin.
Kita hanya bisa mengungkap di situ karena.
Kita tidak bisa menjangkau keluar dari football family.
Hanya siapa yang menelpon itu kita tidak bisa.
Karena tidak punya kewenangan atau jangkauan ke sana itu harus minta bantuan dari pihak kepolisian.
Dan makanya saya langsung lemparkan ke pihak kepolisian.
Saya senang kejadian ini.
Nah, mari kita buktikan ke publik bahwa kita di PSSI komitmen untuk memberantas ini.
Yang berkecimpung di federasi kalau ada, habisin semua.
Kalau pengaturan skor di seluruh dunia mana pun ada, Mas. Ya.
Coba aja dilihat di belakang ada.
Karena ya sulit juga kalau kita membatasi itu orang luar menghubungi pemain pemain yang begitu banyak ya.
Kalau masjid sekarang sudah kita tempel terus dengan satuan tugas yang ada.
Alhamdulillah sampai sekarang ya masih komit lah ya.
Wasit kepada pertandingan yang ada baik Liga 1, Liga 2 apa pun.
Wasit yang memimpin.
Ada kesalahan dari beberapa wasit yang namanya itu human error.
Sudah 537 hari kita bermain bola.
Pasti demam panggung lah.
Kita lihat pertandingan pertama aja waktu Piala Menpora pramusim.
Begitu canggungnya para klub-klub dalam pertandingan tersebut.
Kita komit untuk memberantas itu.
Pak Iwan, jadi meskipun PSSI sebagai otoritas tertinggi dalam sepak bola nasional kita,
Anda mengakui memiliki kekurangan dan keterbatasan untuk
Mengungkap mafia pengaturan skor ini, mafia bola?
Ya kan saya katakan tadi.
Yang kurang kita atau Mas punya acara, kasih tahu saya.
Atau Pak Akmal nanti coba.
Setelah saya dapat komisi disiplin.
Ada ditenggarai di luar yang mencoba menyuap.
Terus bagaimana upaya kita memanggilnya nggak bisa orang luar.
Portofolio.
Kita nggak tahu.
Kita serahkan polisi nanti.
Nanti ketum ini pasti nggak akan ngedorong.
Ini pasti hanya pemainnya saja dihukum.
Syarif dengan pelaku yang mencoba menyuapnya gitu.
Mudah-mudahan itu terungkap oleh pihak kepolisian.
Ada cara lain buat Mas saran.
Jadi Anda melihat bahwa Anda senang bahwa ini terbongkar agar kemudian dibongkar sekalian?
Apalagi kalau bisa membongkar nanti ke akar.
Sampai di situ dulu.
Saya ke Mas Akmal.
Mas Akmal, ada cara yang lain?
Mungkin Anda bisa membantu menjawab.
Pak Iwan, bagaimana kemudian PSSI bisa menumpas mafia skor karena tampaknya ada keterbatasan yang kemudian bisa.
Yang tidak bisa dilakukan oleh PSSI sehingga kemudian membutuhkan pihak kepolisian misalnya.
Ya, yang pertama saya sebenarnya sangat mengapresiasi apa yang dilakukan oleh Ketua Umum PSSI saat ini ya, Pak Muhammad Iriawan.
Karena belum pernah dilakukan oleh ketua PSSI sebelumnya.
Di mana PSSI saat ini melakukan MOU atau kerjasama.
Antara PSSI dengan polisi untuk berbagai hal.
Mulai dari perizinan, kemudian juga mengatasi kemungkinan terjadinya kekisruhan.
Baik itu pemain di lapangan atau kemudian supporter.
Dan salah satunya juga terkait adalah adanya pengaturan skor di pertandingan sepak bola.
Saya ingat bahwa MOU itu PKS itu ditandatangani pada 22 Juni 2000.
Cuma permasalahannya mungkin.
Belum ditindaklanjuti secara intensif antara kedua belah pihak.
Apa dan bagaimana, kemudian hak dan kewajiban termasuk wewenangnya.
Kemudian kompetisi bergulir. Ini yang pertama.
Yang kedua, untuk terkait dengan kasus pengaturan skor dan sebagainya.
Buat saya ini bukan hal yang baru dan saya tidak kaget.
Karena di awal kepemimpinan Pak Iwan, saya sempat menyampaikan di CNN juga kalau tidak salah ketika itu.
Bahwa ada bom waktu yang sewaktu-waktu bisa meledak.
Di saat PSSI dipimpin oleh Pak Iwan.
Salah satunya adalah soal pengaturan skor.
Nah, karena ini menjadi concern termasuk Save Our Soccer.
Kemudian ada beberapa hal yang bisa dilakukan.
Yang pertama adalah di PSSI bisa misalnya dibentuk tim khusus.
Untuk mengatasi permasalahan akut sepak bola kita saat ini.
Misal di PSSI ada komite namanya Komite Integritas.
Ada juga Komite Fair Play dan Tanggung Jawab Sosial.
Nah, mungkin bisa dibentuk tim ad hoc di antara komite yudisial ini.
Untuk kemudian concern sebagai sebuah badan yang menganalisa termasuk di dalamnya.
Melakukan apa namanya pengamatan yang khusus gitu untuk pertandingan pertandingan sepak bola yang ada potensi.
Pengaturan pertandingan di dalamnya.
Karena ini bukan hal baru.
Dulu juga saya sampaikan kepada Pak Iwan bahwa potensi mafia itu bukan cuma dari Indonesia.
Dari luar negeri.
Pengatur-pengatur skor itu ada dari Malaysia.
Khusus Perserang misalnya.
Private number itu biasanya dilakukan oleh bandar-bandar dari luar negeri.
Kenapa saya bisa katakan begitu?
Karena saya dulu ketika saya jadi CEO-nya Persiraja Banda Aceh,
Saya sempat ditelepon oleh private number dengan bahasa Melayu.
Menawarkan pertandingan, apa namanya, pengaturan skor pertandingan.
Padahal waktu itu adalah bulan puasa.
Dan bulan puasa ketika itu tidak ada pertandingan.
Mereka hanya bilang tidak perlu ada pertandingan.
Buat saja di website resmi klub untuk kemudian preview, review pertandingan.
Nanti akan ada dana masuk 500 juta.
Ketika itu saya cuma senyum-senyum.
Dan saya sampaikan ketika itu kepada Ketua PSSI, Pak Johar Arifin.
Untuk kemudian melakukan tindakan.
Saya bilang ke Pak Johar Arifin ketika itu.
Pak, tolong dibentuk komite integritas di sepak bola kita untuk mengatasi masalah match fixing.
Ada beberapa contoh yang mungkin bisa saya usulkan ke Pak Ketua Umum PSSI, Pak Muhammad Iriawan.
Misalnya di La Liga itu ada namanya Intelligent Oikos.
Yang bertugas khusus untuk menangani masalah match fixing di sepak bola La Liga.
Kerjasama antara pihak kepolisian dengan Federasi Sepak Bola Spanyol.
Atau kemudian ada di Korea Selatan.
Ini kerjasama antara Federasi Sepak Bola.
Kementerian Pemuda dan Olahraganya Korea Selatan.
Dan juga polisi.
Yang namanya adalah Spot Reporting Corruption Center.
Ada juga di apa namanya di negara bagian Australia.
Yang disebut dengan nama Sport Integrity Intelligence Unit.
Nah, ini mungkin bisa dicontoh oleh federasi sepak bola kita.
Untuk membentuk ini.
Sebenarnya kemarin sebelumnya sudah ada bentukan ini.
Yang dinamakan dengan Satgas Anti Mafia Bola.
Tapi permasalahannya ketika itu adalah kompetisi terhenti.
Dan 20 Agustus 2020 Satgas Mafia Bola ketika itu masa tugasnya selesai.
Sekarang mungkin bisa ditindaklanjuti oleh Pak Iwan lewat MOU yang sudah dibuat.
Bersama kepolisian untuk membuat unit khusus.
Menangani ini semua.
Sehingga kemudian ada call centernya untuk setiap orang melaporkan.
Potensi-potensi pengaturan skor.
Jadi menurut Anda sebetulnya PSSI dengan semua otoritas yang ada.
Menurut Anda bisa sebetulnya menyelesaikan atau mengungkap dalang atau kasus mafia pengaturan skor ini?
Dengan beberapa cara tadi yang tadi Anda sampaikan.
Apalagi kemudian kalau kerjasama dengan pihak polisian.
Artinya tadi seperti disampaikan oleh Pak Muhammad Iryawan,
Hukum yang ada di Football Family.
Untuk kemudian nanti dilemparkan ke ranah hukum.
Apabila ada kasus pidana bisa dilemparkan kepada pihak polisian.
Sinergi antara PSSI dengan polisi inilah yang sangat penting untuk dilakukan saat ini.
Untuk mengamankan sepak bola dari potensi potensi kejahatan yang ada saat ini.
Pak Muhammad Iryawan, silakan ditanggapi.
Ada saran bahwa membentuk tim khusus komite integritas begitu melihat liga-liga di luar negeri juga misalnya.
Dan tentu di luar kemudian ada kerjasama atau MOU dengan pihak kepolisian.
Kalau preventif preventif sudah kita lakukan, Mas.
Ada integritas, ada faktanya ada.
Yang saya pertanyakan mengungkapnya itu bisa nggak federasi luar.
Kan tetap polisi juga. Gitu.
Kita lakukan juga.
Tapi setelah ketahuan bahwa itu ada indikasi terjadi suap.
Ya semua federasi nggak bisa ungkap itu.
Dan buktinya tempat lain juga masih terjadi.
kalau tidak ada
Oleh sebab itu makanya selain preventif.
Kan kita ada kerjasama dengan kepolisian.
Itu dengan perjanjian kerjasama yang ada.
Termasuk Satgas pun mengungkap setelah kejadian.
Kalau belumnya juga kan tidak pernah terungkap.
Kemarin itu kejadian.
Tapi tetap Satgas itu bertindak juga preventif preventif seperti wasit.
Kamu sekarang sudah diawasi oleh Satgas.
Jangan kamu main-main.
Kemudian kalau kamu terjadi penyuapan.
Kalau home atau away.
Maka akan cepat bisa tertangani.
Itu tidak ada jangkauan.
Federasi di sana nggak punya alat itu.
Dan tidak punya kewenangan itu.
Nah, kemudian nanti kalau ada mencoba mempressure dia.
Untuk memenangkan satu klub tertentu.
Dijaga oleh polisi.
Itu kita lakukan kan.
Ya, sementara ke pemain yang jangkauannya luas.
Yang begitu melebar ke mana-mana.
Dia tidurnya juga di mesnya atau di hotelnya.
Terpaksa kita seperti yang saya sampaikan tadi.
Menghukumnya sekarang yang cukup berat kepada para.
Yang dihukum disiplin.
Perserang.
Itu kalau preventif preventif sudah dilakukan.
Kalau perjanjian ini sudah kita melakukan dengan pihak kepolisian.
Itu satgas yang ada di.
Atau yang dipakai.
Hanya memakai rompi.
Mengawasi supaya wasit tidak terjadi seperti yang saya sampaikan tadi.
Jadi jangkauan represif kita nggak punya.
Di dunia mana pun nggak ada federasi bisa mengungkap.
Bola, nggak ada. Saya tunjukkan di saya siapa redaksi mana bisa mengungkap.
Sampai masuk ke pengadilan.
Itulah kemudian ada pihak kepolisian yang tadi Anda libatkan ya, Pak Iwan.
Nah, soal MOU polisi dengan PSSI.
Yang tadi Mas Akmal juga soroti.
Ini harus kemudian di follow up.
Sejauh mana ini nanti akan direspon oleh PSSI?
Pak Iwan untuk bisa memberantas.
Mafia pengaturan skor ini.
Dan apakah juga nanti Satgas Anti Mafia Bola ini akan kembali dihidupkan?
Tapi dijawabkan nanti.
Kita break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya langsung ke Pak Muhammad Iryawan, Ketua Umum PSSI.
Pak Iwan, setelah ini apakah Satgas Anti Mafia Bola akan kembali dihidupkan?
Dan harapan saya demikian.
Yang tahu Kapolri dong, bukan saya. Oke.
Tapi saya sudah mohon kepada beliau.
Untuk segera mendorong kembali.
Meskipun seperti yang saya sampaikan.
Setiap pertandingan ada dua orang.
Itu yang berdiri.
Dia mengawal wasit.
Memberitahu bahwa lu diawasi sama polisi.
Jadi saya memohon kepada Kapolri.
Mau dia trauma untuk kehidupan kembali.
Satgas Anti Mafia.
Jadi hasil komunikasi Anda dengan Kapolri.
Adalah membahas soal ke depan.
Bisa saja kemudian Satgas Anti Mafia Bola akan dihidupkan kembali.
Ya Pak Iwan.
Di luar kemudian.
Meskipun saat ini ada petugas yang mengenakan rompi.
Yang bahkan dinilai karena kemudian muncul ini kasus mafia pengaturan.
Dianggap ini hanya gimmick semata, Pak Iwan.
Itu kan saya sampaikan tadi, Satgas yang ada itu mengawasi. Tadinya dia khusus memang mengawasi.
satgas yang ada itu
Ya.
Ingatkan kamu hati-hati loh.
Pertandingan jangan macam-macam.
Dapat hadiah dari satu klub untuk memenangkan.
Jadi kamu kalau di pressure.
Secara fisik maupun bisnis oleh satu klub.
Itu kan sudah antisipasi luar biasa, Mas.
Jadi itu bukan bodong ya.
Jadi saya nggak terima lah kalau dibilang bodong pakai baju sipil, nggak boleh begitu.
Kalau belum tahu pasti faktanya jangan bicara.
Seenaknya saja gitu.
Baik, Pak Iwan, di luar yang kemudian sudah diberikan sanksi.
Pada Liga 2 ya.
Juga muncul dugaan di Liga 1 juga terjadi mafia pengaturan skor.
Ketika itu informasi itu muncul.
bener gak itu wasit tiga puluh satu
Liga 1 belum tentu juga benar.
Ya. Jadi saya minta serahkan ke polisi.
Polisi baru membongkar.
Jangan mudah buka seenaknya ada potongan story.
Ya, jangan bicara sembarangan ya.
Oke, jika kemudian itu bisa dibuktikan bagaimana Pak Iwan?
Oh, nggak apa-apa, sikat sekalian, habisin semuanya.
Oke, jadi Anda mempersilahkan pihak-pihak yang mengetahui itu untuk.
Sebentar, sebentar, saya minta pihak mengetahui informasi.
Berikan kepada saya, kalau nggak percaya ke Polda Metro Jaya atau ke Mabes Polri.
Tapi jangan menduga-duga ya, jangan main tuduh.
Nah, enak loh kalau difitnah.
Oke, Mas Akmal, tanggapan dari Anda, Mas Akmal.
Anda termasuk yang tidak percaya terhadap PSSI?
Lebih percaya kepada polisi, benar demikian?
Yang menyatakan itu kemarin bukan saya, tapi dari pihak Oh, siapa tuh?
Tapi apa pun kalau kemudian disampaikan itu adalah saya, ya silahkan saja gitu.
Jadi begini, saya ingin menyampaikan bahwa.
Problem-problem sepak bola ini memang bukan problem di Indonesia saja.
Jadi luar negeri juga ada.
Saya ingin bercerita bahwa misalnya.
Siapa yang tadi Pak Iwan bilang bisa mengungkap federasi sepak bola?
Bisa mengubah pengaturan skor.
Federasi Vietnam yang mengungkap terjadinya pengaturan skor di timnas Vietnam.
dua ribu empat ketika tampil di si game
Dan ketika itu melawan Indonesia salah satunya.
Kemudian Federasi Vietnam menyampaikan dan membawa kasus ini kepada pihak kepolisian.
Sampai kemudian Pam Pam Kuyen, CS ketika itu adalah pemain-pemain potensial di sepak bola.
Vietnam, dihukum seumur hidup tidak bisa bermain sepak bola.
Kemudian juga dipenjara selama 12 tahun.
Kemudian yang kedua, Cina.
Juga federasi sepak bola mereka mengungkap kasus mafia bola.
Masuk di dalamnya presiden sepak bola Cina.
Itu ditangkap oleh polisi lewat Komite Etik Federasi Sepak Bola Cina.
Bahkan FIFA gitu, Sepp Blatter kasusnya juga diungkap oleh FIFA sendiri lewat komite etik gitu.
Kita harus ada sinergi bersama-sama untuk memerangi ini.
Semua saya setuju dan sepakat, bahkan masyarakat pun akan mendukung pemberantasan mafia bola di sepak bola kita.
Nah, ini adalah masalah aset kita bersama-sama.
Nah, apa yang kemudian tindakan preventif yang bisa dilakukan PSSI salah satunya adalah soal financial club.
Salah satu penyebab pengaturan skor di sepak bola kita saat ini terjadi.
Atau jualan pertandingan itu karena keuangan klub.
Baik, baik Mas Akmal.
Nah, ketika maksud saya gini, ketika keuangan klub itu tidak sehat, maka potensi itu akan ada.
Karena itu tugas PSSI misalnya bagaimana di awal kompetisi melihat keuangan keuangan klub ini.
Kalau kemudian tidak sehat, Dan sebagainya, ini perlu kemudian diantisipasi. Baik, Mas Akmal dipersingkat.
Terakhir Pak Iwan, terakhir singkat sekali, artinya komitmen PSSI untuk memberantas mafia skor masih tinggi Pak Iwan.
Kita akan tunggu seperti apa hasilnya.
Jadi gini Mas, jangan salah persepsi ya.
Vietnam betul, tapi ujungnya kan polisi yang menangani.
Memang saya seperti sekarang, komdisnya kayak saya lakukan.
Ini diindikasikan terlibat pengaturan skor, tapi kita tidak bisa menjangkau ke bandarnya itu.
Dan polisi sama Vietnam juga bukan federasinya.
Aparat penegak hukum di mana-mana juga nggak ada.
Federasi mengajukan ke pengadilan, nggak boleh diterima lah oleh hakim, oleh jaksanya.
Oke, baik, baik.
1000%. Ya, 1000%. Kita
Informasi kepada kita, ya, kita bongkar semuanya.
Oke, kita akan tunggu sejauh mana ini akan terbongkar.
Terima kasih banyak Pak Muhammad Iriawan, Pak Iwan, Mas Akmal Marhali.
Terima kasih banyak untuk waktunya.
Sekali lagi selamat malam, sehat selalu, salam sepak bola.
Salam sepak bola.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.